Tapi kami punya informasi yang satu ini dulu nih.
Salah satu yang menarik perhatian dalam acara kirap hingga resepsi pernikahan Kaesang dan Erina adalah kehadiran cucu Presiden Jokowi.
Yakni putra dari Gibran Rakabuming Raka, Jan Ethes.
Dan koresponden CNN Indonesia, Noyana Antaka berhasil mewawancarai Jan Ethes.
Kita lihat bersama ya, pertanyaan apa sih yang dilontarkan gitu dan pernyataan apa yang keluar dari Jan Ethes.
Bincang dengan sosok yang lucu dan imut.
Tadi gimana? Kamu di sana, aku manggilnya Om Kaesang ya.
Udah Mary sama Mbak Erina.
Terus pakai baju apa tadi kamu?
Apa tuh tadi?
Apa nggak tahu.
Atau.
Terus tadi ngapain aja Mas Demira di dalam?
Seneng gak sih rame-rame?
Terus tadi pakai ini baju yang milihin siapa?
Bersama Mbah sama ya?
Beskap ya.
Tes gitu.
Ini nggak sih pesen atau buat Om Kaesang sama Mbak Erina dari Etes?
Teman mainnya kan?
Jangan lupa masih main-main terus sama Etes ya gitu ya. Gimana?
Biar bisa ketemu lagi.
Apa sih yang dikangenin sama Etes dari Om Kaesang?
Kaesang kayak gimana sih kalau main sama kamu biasanya?
Mainnya gimana kalau kamu sama Om Kaesang? Mau main apa?
Makasih ya.
Dadah dulu dong.
Tos dulu kita.
Nah, tadi sama Jan Ethes yang mengatakan bahwa senang dan juga ada pesan juga buat omnya, yaitu jangan lupa tetap main sama Etes.
Nova Nayantaka, Indra Raharja, Yogyakarta.